Dua pasangan baca pres dan bacawa pres telah resmi mendaftar ke KPU pada Kamis 19 Oktober.
Kontestasi politik ini semakin menghangat ya, 4 bulan jelang pemilu 2024.
Bahkan dinamikanya pun ramai jadi sorotan warganet, kita langsung bahas nih.
Exposure Baca Pres Bacawa Pres 2024 langsung bersama dengan Dudi Rudianto.
Mas Rudy, terima kasih sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.
Kita akan bahas seperti apa lini masa membaca peta pertarungan dari Pilpres 2024 ini ya.
Ini semakin menarik karena kemarin sudah disebutkan ada beberapa nama dan mungkin tidak sedikit banyak.
Nama Mahfud MD memberikan elemen of surprise ya atas pendaftaran di KPU ini.
Tapi kalau kita lihat dari analisis yang dilakukan oleh tim Evelo mengenai nama-nama yang akan maju.
Dan dengan cawapresnya masing-masing. Bagaimana Anda melihat perbincangan ini terjadi di sosial media?
Mana sosial media yang paling apa ya, yang paling hektik perbincangannya soal mereka?
Yang paling oke lah ya.
Oke, baik. Begini, Mbak.
Jadi kalau kita bicara Pilpres 2024, kita harus melupakan Pilpres 2014 dan
2019. Oke, kita tinggalkan.
Betul, karena yang lalu hanya dua pasang.
Dan itu sedikit membingungkan memang.
Karena tidak ada lagi kombatan yang berada secara ekstrim di kutub yang pasangan pertama dan pasangan kedua.
Sebagai contoh, dulu PKB dan PKS berhadapan-hadapan.
Hari ini mereka bersama.
Confuse nggak apa namanya pendukungnya?
Di sinilah kemudian terjadi perubahan bagaimana mereka berkomunikasi yang tadinya begitu tajam.
Sekarang sebenarnya lebih menurun.
Jadi black campaign dibandingkan periode pilpres sebelumnya.
Itu udah sebenarnya lebih turun hari ini.
Tetapi tren percakapannya meningkat jauh lebih tinggi dibandingkan pilpres dua periode sebelumnya.
Oke, ini kalau kita lihat ada nama Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto, Anies Baswedan.
Nyatanya yang paling banyak diperbincangkan usia muda deh kita lihat.

Karena memang jejak rekam yang cukup tinggi menyebabkan Prabowo lebih mudah direcognize.
Jejak digitalnya memang bisa dikatakan dalam dua kali pertarungan.
Bersama Jokowi tentu lebih banyak dibandingkan Ganjar ataupun Anies Baswedan. Gitu.
Tetapi perlu dilihat juga bahwa Ganjar Pranowo ini sebelumnya dalam satu tahun terakhir.
Ini adalah raja di TikTok, Mbak.
Ini ya, raja di TikTok.
Raja di
Kontennya banyak banget.
Kontennya banyak banget, gaul banget, dan sangat menyentuh segala macam lapisan.
Tetapi dalam 6 bulan terakhir justru Prabowo Subianto lah yang paling banyak dilirik oleh warga TikTok.
Apa yang dikomunikasikan?
Warga TikTok terkait dengan Prabowo Subianto bahkan mengalahkan konten-konten dari Ganjar Pranowo.
Salah satunya karena menjadi Menteri Pertahanan.
Jadi heroik, kemudian kebetulan TNI itu juga mendapatkan tempat di apa namanya warga TikTok ya Mbak.
TNI Polri itu mendapat dukungan ketika mereka bertugas di Papua misalkan.
Begitu berat, jauh dari keluarga, itu memang menjadi salah satu konten yang menarik warga TikTok.
Kebetulan Prabowo ini menjadi Menhan.
Dan ini menurut kami berhasil di.
Dieksploitasi lebih lanjut sehingga usianya walaupun paling senior di antara kedua kandidat ternyata cukup diterima.
Jadi kalau hasil survei menyatakan bahwa Prabowo cukup diterima di kalangan milenial, ya memang konten TikToknya.
Itu selama 3 bulan sejak Agustus hingga sekarang mencapai 1 miliar.
Yang sebelumnya itu hanya milik Ganjar.
Justru kalau kita lihat Anies Baswedan.
Tingginya adalah di usia 35 sampai 44 tahun.
Dewasa ke atas.
Saya bisa bilang gini, kalau tiga orang ini ingin kita kenal seperti apa brandsnya.
Kalau ada orang sakit, maka Anies akan menyebut gula darahnya tinggi.
Tetapi Prabowo akan bilang dia sedang tidak enak badan.
Kalau Ganjar akan bilang itu masuk angin.
Jadi memang untuk orang yang lebih serius, Anies ini sangat diterima.
Kalangan politisi, kalangan akademisi, kalangan yang memang backgroundnya itu adalah background banyak berpikir gitu ya.
Nah, Prabowo ini berada in between antara Ganjar dengan Anies.
Ganjar dan Anies. Sementara Ganjar ini memang sudah sejak lama karena backgroundnya juga dari PDI Perjuangan.
Gaya komunikasinya memang gaya komunikasi masyarakat kebanyakan.
Kita breakdown satu-satu mungkin ya.
Kita bahas dulu nih.
Soal Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar yang pertama daftar ke KPU.
Kalau kita lihat dari kanal dari setiap metrik ini, mana yang paling mereka kuasai dari tiap sosial media kan?
Kalau kita identifikasi setiap sosial media audiensnya berbeda, kontennya berbeda.
Mana yang paling apa namanya jawara lah untuk mereka?
Jadi begini, Mbak.
Bahwa yang ditunggu publik terhadap bacawa pres itu bukan pada saat mendaftar.
Tapi pada saat capresnya mengumumkan siapa bacawa presnya.
Jadi terkait Muhaimin Iskandar memang terjadi ledakan animo luar biasa pada saat PKB masuk ke koalisi perubahan dan Demokrat out.
Sehingga itu betul-betul menjadi ledakan informasi yang sangat besar begitu ya.
Begitu juga pada saat Mahfud diumumkan oleh Megawati Soekarno Putri.
Sebagai cawapresnya Ganjar Pranowo.
Jadi mungkin ini ketika September, 7 September atau awal-awal September.
akhir agustus sampai tahun
Kalau Ganjar baru-baru ini.
Betul, baru-baru ini.
Jadi kalau bisa dibilang data 3 bulan memang terjadi perpotongan luar biasa apabila melibatkan bacawa pres antara Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan gitu.
Nah, tetapi kalau dilihat exposure di Twitter, memang ledakan terbesar itu terjadi pada saat Anies.
Menerima atau mengumumkan bahwa bacawa presnya adalah Mohaimin Iskandar.
Di Twitter saat itu jumlah exposure-nya mencapai 85 juta kali tayang.
Sementara pada saat Ganjar mengumumkan Mahfud MD sebagai bacawa presnya, ini tayang di Twitter sebanyak 58 juta.
Jadi memang Muhaimin punya efek kejut lebih tinggi dibandingkan Mahfud.
Tapi kalau yang Mas Dudi lihat nih di sosial media, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter dan sebagainya.
Dari percakapan mereka, sebetulnya plus minus pasangan ini apa sih?
Plus minusnya begini.
Anies ini adalah seseorang yang tadi saya sampaikan, kalau ada orang sakit dia akan ngomong gula darahnya tinggi.
Jadi sangat scientific.
Sebenarnya Muhaimin lah yang harus menutup itu.
Jadi saya kira ini pasangan juga sangat klop gitu ya.
Sementara sebaliknya Ganjar ini umumnya komunikasinya memang seperti bahasa PDI Perjuangan, bahasa rakyat.
Maksudnya Mahfud MD memang bisa menutup hal-hal yang dianggap besar.
Misalkan hal-hal yang dianggap lebih abstrak soal ketatanegaraan, soal bagaimana reformasi hukum dan sebagainya.
Plusnya keduanya itu.
Minusnya adalah tentu rekam jejak yang akan diulik oleh masing-masing pendukung kedua capres dan bacawa pres.
Itu tidak akan se ekstrim Pilpres.
Mengingat masih ada Prabowo dan kita masih menunggu siapa bacawa pres.
Dan sentimen, artinya sentimen kemarahan orang, sentimen tidak percaya itu cukup menurun berarti ya?
Cukup menurun karena.
Di Pilpres tahun ini.
Tapi kita tidak tahu nanti menjelang pilpresnya ya.
Masih dinamis, betul.
Tadi kita udah bahas dua pasangan yang sudah mendaftar ke KPU.
Kita akan bahas juga pasangan yang belum daftar ke KPU.
Yang kayaknya warganet nih masih tebak-tebak nih, siapa nih cawapresnya?
Ada beberapa nama.
Ada nama Erick Thohir.
Ada nama Yusril.
Mana yang ramai diperbincangkan warganet?
Keempat-empatnya ramai, Mbak.
Jelas kelihatan ini ya. Betul.
Pembelahannya cukup clear gitu ya.
Gibran berada di posisi kedua kalau seluruh kanal media sosial kita gabungkan.
Terus kemudian Prabowo Erick juga.
Hanya berbeda sedikit Prabowo Erick dengan Prabowo Gibran. Betul, 2%.
Cuma yang favorit memang masih Prabowo Erick gitu ya.
Nah, sementara Prabowo Gibran memang terjadi kenaikan di sini karena soal-soal yang berkaitan dengan MK.
Tapi kalau kita belah media sosialnya, memang fokus terhadap Prabowo Gibran tuh lebih banyak di Twitter.
Tetapi kalau Prabowo Erick memang lebih banyak di TikTok dan Instagram.
Karena memang Erick kuat di situ.
Instagram kuat, Gibran kuat di Twitter.
Sementara kalau kita bicara RK memang di Instagram.
Karena memang kalau kita bicara Instagram, rajanya memang Ridwan Kamil.
Sementara kalau Yusril memang apa namanya, media sosialnya tidak sebesar yang tiga tadi.
Tetapi kalau dilihat berdasarkan interaksi warganet, memang tidak terpaut jauh juga antara ketiganya dengan Yusril.
Kalau kita lihat data ini sebenarnya publik ya terserah siapa aja wakilnya.
Tapi tadi berbicara soal apa yang terjadi di MK.
Ini kan sekitar ini ya.
Artinya ada penurunan juga perbincangan soal siapa cawapres Prabowo.
Artinya orang memang fokus kepada politik dinasti Jokowi.
Artinya apakah masih memang ramai perbincangan soal Prabowo?
Apa yang membuat tertutup akhirnya?
Pada saat perbincangan MK itu meningkat.
Memang terjadi peningkatan juga pembicaraan tentang Gibran, Jokowi, dan dinasti.
Kata kunci dinasti itu meningkat.
Tetapi di saat yang bersamaan, perbincangan publik terhadap Prabowo itu cenderung menurun.
Jadi memang fokus orang memang terhadap siapa keluarga Jokowi dan apa motif di balik itu semua.
Tetapi perlu diingat, menurut kami isu MK itu sebenarnya isu elit.
Walaupun besar, tetapi isunya elit.
Karena memang yang sangat berkepentingan terhadap isu-isu di MK itu adalah.
Kubu PDI dan Ganjar Pranowo.
Sementara kubu Anies lebih kalem walaupun tidak berada pada posisi mendukung keputusan MK itu.
Jadi dengan kata lain kita menyimpulkan memang isunya sangat elit.
Bukan isu yang memang dibutuhkan oleh rakyat atau menjadi kemauan dari rakyat kebanyakan.
Isunya sangat elit walaupun di X atau di Twitternya Mas Gibran kontennya awok awok awok.
Tetapi yang menghujat ataupun kemudian menolak itu memang.
Orang-orang yang selama ini berada di barisan Jokowi dan kali ini berada di barisannya Ganjar.
Kita bergeser berikutnya.
Nah, ini dia.
Psikografis pendukung berdasarkan komen dari warganet.
Kalau melihat ini.
Analisis Mas Dudi.
Iklimnya akan seperti apa sih di pertarungan Pilpres 2024 khususnya di sosial media kalau kita
Walaupun kita menutup mata ya dari pilpres sebelumnya yang.
Pakai politik agama dan segala macam.
Anda melihatnya akan seperti apa?
Kenapa kita melihat berdasarkan komen?
Karena media sosial yang lain di luar Twitter itu kita melihat keramaian juga berdasarkan komentar.
YouTube misalkan memang terjadi pembelahan komentar dengan Twitter.
Artinya banyak juga warga Twitter yang rame-rame ke YouTube.
Tetapi Instagram, Facebook, kemudian apalagi TikTok itu juga bisa dikatakan orang-orang baru.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya berdasarkan konten yang tersebar selama ini.
Ketiga-tiganya cukup kuat membentuk mana loyalis, mana ambasador.
Loyalis itu adalah orang-orang yang kita identifikasi.
Adalah orang yang pasti akan berada di barisan itu.
Tetapi ambasador adalah orang-orang yang kita anggap dia memang mulai suka.
Terhadap kandidat itu.
Kalau loyalis terbesar memang ada di Ganjar gitu ya.
Posisi kedua adalah Prabowo dan posisi ketiga adalah Anies Baswedan.
Begitu juga ambasador.
Jadi Ganjar ini berhasil membangun ambasador yang cukup besar.
Berada posisi kedua adalah Prabowo dan terakhir adalah Anies Baswedan.
Kalau kita lihat angka-angka ini, Mbak.
Ini menunjukkan bahwa polarisasi yang terbentuk terhadap orang-orang yang kemungkinan akan berada di belakang barisan cawapres atau capresnya.
Itu sudah mulai menguat.
Tinggal bagaimana mereka kemudian melakukan apa namanya.
Komunikasi yang mungkin lebih kreatif lagi untuk menjangkau mereka-mereka yang belum berada di barisan ini.
Pertanyaan saya, buzzer tuh masuknya mana?
Buzzer maksudnya di loyalis.
Buzzer sudah pasti masuk ke loyalis.
Karena sentimennya selalu positif untuk tiga nama ini.
Ada yang organik dan berbayar.
Jadi ini ya yang perlu dicermati, yang perlu diwaspadai juga oleh.
jangan termakan informasi informasi yang mungkin
Informasi-informasi yang mungkin tidak diketahui asalnya dari mana.
Mungkin dari buzzer berbayar yang belum tahu faktanya.
Jadi harus dicek lagi, apalagi ini pertarungannya semakin dinamis.
Konten apa pun bisa dilakukan.
Untuk mengambil hati para warganet.
Mungkin tadi di TikTok yang paling banyak.
Tetapi kami juga melihat begini, Mbak.
Tidak semua kandidat ini memiliki kekuatan untuk membangun buzzer di semua lini, di semua platform media sosial.
PKB misalkan sangat kuat di Twitter dan Instagram misalkan, tetapi di TikTok sangat lemah.
Begitu juga Gerindra misalkan, Gerindra ini kuat sekali sekarang di TikTok.
Begitu juga PDI.
PDI adalah partai yang paling kuat exposure-nya di TikTok, tetapi tidak terlalu kuat di Twitter.
Jadi sebenarnya fenomena buzzer bisa kita katakan selesai.
Oke, selesai.
Kreativitas dari capres cawapres inilah yang akan menentukan nanti di Februari.
Jadi sekarang perangnya sudah bukan soal buzzer, tapi perang bagaimana konten untuk mengambil hati masyarakat dari masing-masing capres, cawapres, dan tim pemenangannya ini.
Kita lihat nanti bagaimana strategi dari ketiga capres ini bisa mengambil hati karena suara warganet juga menentukan.
Cukup menentukan bagaimana apa yang akan terjadi dalam Pilpres.
Sudah berbagi perspektifnya soal apa yang terjadi di lini masa.